Harus ada sejumlah regulasi dan juga infrastruktur yang memadai guna mendukung penggunaan teknologi ramah lingkungan ini. Sejumlah produsen otomotif pun berbondong-bondong mulai mendekati sang pemilik regulator agar era kendaraan yang lebih ramah lingkungan bisa segera terwujud. Setelah Februari lalu produsen otomotif asal Jepang Mitsubishi menghibahkan 8 mobil plug-in hybrid dan 2 mobil full elektriknya.
Kini, giliran Toyota turut menghibahkan 12 mobil berbasis mesin hybrid guna dilakukannya studi.
Kita harus memperkenalkan electrified vehicle ini ke masyarakat.
Itu paling penting tuh.
Kesulitan-kesulitannya, kemudahan-kemudahannya dan sebagainya.
Mobil hybrid dan plug-in hybrid yang dihibahkan adalah Prius.
Salah satu mobil berbasis energi listrik yang sudah dikenal dan digunakan secara masif di Amerika Serikat dan negara-negara Skandinavia serta negara Jepang sendiri.
Saya pun berkesempatan untuk mencoba impresi pertama dari mobil plug-in hybrid yang dapat diisi dengan bahan bakar bensin dan tentunya energi listrik.
Ketika memasuki interior mobil ini sendiri memang tidak ada yang berbeda jauh dengan mobil konvensional kebanyakan yang ada saat ini.
Tetapi yang unik di sini adalah adanya
Persneling yang berbentuk kecil seperti ini.
Hanya ada tulisan reverse, neutral, drive, dan juga B.
Ini adalah hal baru yang bisa ditemukan di sebuah mobil.
B pada mobil ini sendiri berarti braking.
Yang artinya tidak sembarangan untuk mengerem.
Tetapi juga tenaga ataupun usaha sia-sia yang terjadi ketika melakukan pengereman ini akan dimasukkan kepada motor listrik.
Jadi ketika melakukan deselerasi ataupun pengereman, maka listriknya sendiri akan masuk ke dalam mesin listrik sebagai regenerasi dari mobil ini sendiri.
Supaya bisa tetap berjalan menggunakan mode hybrid.
Berbekal mesin bensin 1800 cc yang dikawinkan dengan motor listrik 68 kW serta baterai lithium 8,8 kWh.
Mobil ini mampu berjalan hingga 1030 km dengan gabungan mesin bensin dan juga listriknya.
Selain itu, mobil juga dapat melaju sejauh 40 km dengan hanya mengandalkan mesin listriknya saja.
Ada tiga mode berkendara yang tersedia pada kendaraan ini.
Yakni HPEV yang menggabungkan mesin bensin dan listrik untuk tenaga dan efisiensi.
Lalu EV City yang memungkinkan menggunakan motor listrik saja.
Dan drive mode untuk penggunaan mesin bensinnya.
Pihak produsen mengklaim mesin bensinnya mampu melakukan efisiensi sebesar 71 km per liter.
Selain itu, dengan teknologi hibridanya, emisi gas buang
CO2 pun tergolong kecil, yakni hanya 32 gram per kilometer.
Pemerintah sebagai regulator pun menyambut baik pemberian mobil yang dapat dijadikan sebagai bahan penelitian lebih mendalam ini.
Jadi kemungkinan kalau plug-in hybrid itu tanpa infrastruktur sudah bisa jalan.
Selain regulasi dan infrastruktur, tenaga industri otomotif yang ada di tanah air pun dituntut untuk mampu mengembangkan sendiri sumber daya yang dimiliki.
Selain untuk mengikuti perkembangan teknologi, menekan harga adalah hal yang tentunya paling diharapkan oleh konsumen di Indonesia.
Kita harus masuk ke inti daripada electric vehicle, yaitu baterai.
Ada baterai, ada manajemen baterai, ada motornya sendiri. Itu tiga yang hal yang utama. Kalau bodinya bisa kita buat lah.
Jika semua pihak baik antara pemerintah, industri, dan teknologi sudah mampu dikembangkan di dalam negeri,
Bukan tidak mungkin, target 400.000 populasi kendaraan ramah lingkungan bisa jadi hal yang nyata di Indonesia.
Tidak hanya soal matang dari segi teknologi, Indonesia juga diharapkan mampu menekan angka polusi yang ada saat ini.
Jakarta.